Dan postur Kabinet Jokowi jilid kedua. Proses demokrasi inilah yang akan kami soroti pada malam hari ini bersama saya, Rifana Pratiwi. Kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi di Indonesia dalam Layar Demokrasi.
Partai Kebangkitan Bangsa meminta Presiden Joko Widodo memprioritaskan kader partai koalisi pendukungnya untuk duduk di kabinet.
PKB juga meminta kepada Jokowi agar belakangan memberi jatah menteri.
kami juga meminta kepada jokowi agar belakangan memberi jatah menteri
Belakangan. Kalau datang belakangan ya mestinya.
Duduknya masa di depan. Yang kedua, kalau mau
Mas Buk itu mengulang sesuatu yang
Tidak dikerjakan oleh yang dia terlambat diulang. Ditanya komitmen.

Mana makmum yang sudah datang duluan, kalau di kita yang datang duluan baru pertama itu dapat unta kalau hari Jumat. Oke. Ya kan? Artinya yang sudah selama ini bekerja untuk memenangkan Pak Jokowi itu diprioritaskan, sementara yang mau membantu datang belakangan sebaiknya nanti dapat bagian kalau sudah ikut bekerja selama 1 tahun. Ya kalau
Kalau dianalogkan dengan
Masbuk ya seperti itu.
Analis komunikasi politik mengatakan pertemuan empat mata antara Presiden Joko Widodo dan para ketua umum parpol non-koalisi merupakan salah satu cara menunjukkan kekuatan Jokowi untuk melanjutkan kerjanya di periode kedua.
Selain itu, secara komunikasi politik Presiden juga ingin menunjukkan kepada lawan politik potensi kekuatan koalisi gemuk yang dimilikinya.
Namun jika koalisi ini jadi terbangun, diprediksi umurnya.
Hanya akan bertahan beberapa tahun saja.
Sebetulnya secara publik ingin mengatakan bahwa I have power enough.
Aku mempunyai cukup kekuatan nih untuk membangun.
Memang kita bisa bertanya apakah itu bisa sampai 5 tahun.
Jangan-jangan sampai 2 tahun bekerja aja, kemudian 3 tahun udah ribut nanti presiden 2000.
Ingin menunjukkan bahwa kita tidak pecah-pecah amat kok.
Dan itu udah sangat sangat tambun lah istilahnya ya.
Koalisi yang sangat tambun.
Komposisinya jadi sapi kurus saja.
Dan ingin menunjukkan bahwa siapa yang ingin mengganggu proses ini.
Ya mau tidak mau.
Pasti akan kalah.
Pasti akan kalah.
Karena begitu Tambunnya.
Oh, tinggal didudukin aja sudah selesai.
Sebelumnya Presiden Jokowi bertemu dengan sejumlah pimpinan partai non-koalisi.
Mulai dari ketua umum.
Mantan rivalnya di pemilihan Presiden Prabowo Subianto.
Dan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Kendati yang diungkapkan kepada publik bahwa pertemuan presiden dengan para tokoh politik ini.
Berbicara mengenai politik kebangsaan.
Namun publik curiga bahwa pertemuan tersebut juga bicara mengenai koalisi dan calon menteri. Isu Partai Gerindra meminta 3 pos menteri di Kabinet Joko Widodo Ma'ruf Amin diakui oleh Waketum Gerindra Arief Poyuono. Pernyataan Poyuono ditanggapi beragam oleh Partai Koalisi Jokowi Ma'ruf. PDIP menilai penunjukan menteri merupakan hak prerogatif Presiden Jokowi. Jelang pelantikan Joko Widodo Ma'ruf Amin sebagai Presiden dan Wakil Presiden 2019-2024 pada 20 Oktober mendatang, bergulir isu Partai Gerindra yang bakal merapat ke pemerintahan Jokowi di periode kedua dan meminta jatah 3 kursi menteri. Waketum Gerindra Arief Poyuono
Di Pilpres lalu. Sementara itu, jubir Prabowo Subianto Dahnil Anzar Simanjuntak membantah pernyataan Waketum Gerindra Arief Poyuono.
Dahnil menegaskan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Tak pernah membahas jatah kursi menteri dengan Presiden Jokowi.
Menurut Dhanil, dalam beberapa kesempatan ketika bertemu Ketua Umum PDIP atau Presiden Jokowi,
Prabowo tak pernah membahas tentang jatah menteri, namun hanya menawarkan konsep kerja.
Sementara itu sebelumnya Presiden Joko Widodo menegaskan
Menegaskan dirinya telah memiliki konsep matang mengenai kabinet untuk kepemimpinannya di.
Kedua. Presiden menyampaikan tidak
Permintaan beberapa partai politik pengusung yang menyebut jumlah kursi yang diminta.

Pemuda yang bisa dijadikan menteri. Nggak apa-apa, mau minta 10, mau minta 11, mau minta 9, kan nggak apa-apa, wong minta aja. Tapi sudah mengantongi nama-nama, Pak? Kalau dari Pak Jokowi sendiri bagaimana, Pak? Apanya? Udah ada gambaran belum, Pak, kalau dari Bapak? Sudah mengantongi nama-namanya, Pak? Apanya? Gambaran komposisi. Komposisi antara profesional dan parpol, Pak. Oh sudah, sudahlah, sudah. Berapa persen, Pak? Berapa, Pak? Berapa berapa, Pak? Ya kira-kira 60-40 atau 50-50, kira-kira itu. Kalau 60, 60 yang profesional atau yang parpol? Kriterianya sudah ada, Pak? Iya. Kriterianya sudah ada nih, Pak. 60 Artinya udah ada blueprint untuk kabinet periode kedua dari Pak Jokowi sendiri? Apanya? Sudah. Kapan, Pak? Apanya? Diumuminnya kapan, Pak? Secepat.
Ya. Menteri-menteri yang sekarang ada yang bertahan juga nggak, Pak? Banyak. Yang muda-muda benar ada, Pak? Hah? Milenial yang muda-muda. Ya nanti dilihatlah, nanti kalau keluar kan dilihat. Yang mudanya lebih banyak dari partai politik atau dari mana? Apanya? Untuk kalangan mudanya dari partai politik atau profesional, Pak? Ya saya minta dari partai juga ada yang muda.
Ada yang dari profesional juga. Kalau nggak ada dari partai kita cari sendiri.
Dari profesional, profesional muda sekarang kan banyak banget profesional-profesional muda.
Kan ada sejumlah menteri yang terseret kasus hukum, Pak.
Itu mereka akan masuk lagi ke kabinet nggak sih, Pak?
Seperti Menteri Agama, terus Menpora.
Atau jadi pertimbangan, Pak?
Nanti dilihat, semua hal mesti kita pertimbangkan.
Jangan nanti Ibu Mega, saya kira karena PDI sudah banyak kemenangan.
Sudah ada di DPR. Sudah begini. Nanti saya kasih cuman 4 ya. Mau.
Tidak mau, tidak mau, tidak mau.
Jadi kalau nanti yang lain tiga, mesti PDI belum tentu juga.
Tapi yang jelas PDI Perjuangan pasti yang terbanyak.
Jadi masalah yang beliau pikul besar, kami siap membantu kalau diperlukan, Pak.
Kemarin kan kita bergabung di babak kedua, sekarang kan kita ikut dari babak pertama.
Ya tentu nanti harapannya akan berpartisipasi lebih aktif.
Kalau beruntung itu artinya kalau kemarin dapat katakanlah 4, besok tambah, itu beruntung.
Kalau sama-sama saja itu.
Kalau ibarat usaha masih merugi.
Kalau berkurang, wah itu cilaka itu.
Bukan berarti cara menghargai harus mengangkat seorang menteri dan segala macam. Ada cara-cara lain.
Dan itu saya kira Pak Jokowi memahami.
Satu hal bahwa sistem demokrasi kita ini harus menjaga tetap ada check and balance.
Kalau enggak kita semua aja sama di partai pemerintahan ya, ngapain ada yang di luar.
Kendati menyusun kabinet termasuk memilih menteri menjadi hak prerogatif presiden.
Alam demokrasi, publik juga punya hak untuk mengawasi dan ikut campur dalam proses pembuatan kebijakan politik.
Karena publiklah yang nantinya akan menikmati baik atau buruknya keputusan politik yang dibuat oleh Presiden pilihan rakyat.
Nah, malam hari ini kita akan memberi catatan kritis bagi Presiden sebagai pemegang mandat mengurus negara yang saat ini.
Sepertinya tengah menggodok nama-nama menteri yang akan membantunya bersama para narasumber yang sudah hadir di studio malam hari ini.
Ada Bang Faisal Basri, ekonom senior.
Dan juga Bang Emerson Yunto, penggiat anti korupsi.
Nah, mungkin kita langsung saja ke Bang Emerson dulu.
Apa catatan Anda terhadap postur kabinet dari Presiden Jokowi dan juga Kiai Haji Maruf Amin 5 tahun ke depan ini?
Kalau soal postur, saya nggak tahu posturnya ramping atau kurus atau gemuk.
Tapi proyeksi saya sih akan gemuk gitu ya.
Ada yang bilang nih obesitas kabinet gitu ya, kabinet yang kegemukan karena apa?
Ini harus memfasilitasi semua keinginan partai politik gitu ya.
Untuk menempatkan orang orang mereka di kabinet.
Kan kita tahu bahwa saat ini yang kalau bahasa kaminya yang tinggal oposisi cuma tinggal PKS.
Semua merapat ke partai ke Pak Jokowi, koalisi pemerintah.
Ada Gerindra, PAN, kemudian ada beberapa partai yang awalnya ada menyatakan oposisi.
Kemudian berbalik menjadi pendukung presiden.
Nah, lepas dari persoalan bagi-bagi kekuasaan, bagi-bagi kue di kabinet pemerintah yang akan datang.
Kita sih lebih mendorong soal apa sih kriteria yang harus dipilih untuk jadi menteri gitu.
Atau pejabat setingkat menteri.
Nah, ini presiden sama sekali nggak pernah ngomong itu.
Nah, yang kita lihat kan misalnya kalau dulu gitu kan, itu kan presiden melibatkan KPK ketika melakukan proses seleksi.
Karena apa? Di Undang-Undang Kementerian Negara menyebutkan jelas bahwa salah satu syaratnya adalah berintegritas gitu ya.
Yang kemudian kalau integritas ini bisa diukur apakah orang ini punya masalah hukum atau tidak.
Pernah tersandung dalam kasus korupsi atau tidak? Pernah diperiksa sebagai saksi atau tidak?
Kalaupun sebagai saksi, potensi jadi tersangka gede apa tidak?
Nah, itu dilakukan oleh Jokowi di awal pemilihan kabinet kerja pertama.
Tapi yang kita lihat yang terjadi saat ini enggak.
Jadi pelibatan KPK untuk.
Menyaring apakah orang yang berintegritas atau tidak.
Ini mulai sudah ditinggalkan oleh Jokowi.
Padahal waktu itu kita sangat memuji ya langkah Pak Jokowi untuk itu.
Tapi yang terjadi kan sekarang KPK sudah mulai dilemahkan.
Proses kabinet itu jalan sendiri.
Kemudian lebih menampung banyak aspirasi partai politik daripada keinginan masyarakat.
Oke, kita akan bahas selesai jeda.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Masih banyak sekali pembahasan yang menarik soal tantangan postur kabinet Jokowi pada periode kedua ini.

Tidak mau mengirimkan nama ke KPK.
Nah, itu yang juga kita heran ya.
Dulu awal Jokowi 2014 dan kemudian yang sekarang kan isu anti korupsi itu jadi bahan kampanye dia.
Ingin memperkuat KPK dan sebagainya.
Nah, nampaknya itu mulai ditinggalkan tuh.
Saya nggak tahu waktu itu di 2014 awal apakah itu sebenarnya ingin menyingkirkan usulan calon menteri dari partai politik tertentu kah?
Atau yang sekarang sebenarnya udah deal.
Jadi nggak perlu lagi nyingkirin.
Kalau bahasa orang Jawa apa?
Mukul orang dengan tangan orang lain.
Napuk nyilih tangan.
Nyabok di tangan.
Nah, ini yang kayaknya mungkin perlu dicek lagi ya.
Apakah Jokowi tidak percaya dengan KPK?
Apakah juga Jokowi merasa bahwa calon calon yang sudah ada sudah sangat firm?
Nah, ini yang kemudian jadi misteri bagi kita.
Jadi tapi satu sisi kita melihat bahwa kelihatannya isu anti korupsi mulai akan ditinggalkan Jokowi di periode yang kedua.
Lalu bagaimana kemudian presiden bisa melihat rekam jejak, integritas kalau tidak ada catatan sama sekali dari lembaga di luar?
Di luar, di samping-samping presiden ini.
Nah, itu yang juga kita nggak tahu ya.
Apa ya jadi indikator Pak Jokowi menilai integritas seseorang?
Apakah hanya dilihat dari fisiknya saja?
Atau hanya pembisik pembisiknya saja.
Padahal kalau bicara soal apakah orang ini akan tersandung dalam kasus korupsi, sebenarnya tanya ke KPK.
Kan harusnya jadi pelajaran betul bagi Pak Jokowi.
Di kabinet Pak Jokowi aja dua menteri yang jadi tersangka.
Nah, kita belajar lagi dari pengalaman Pak zaman Pak SBY mungkin ada 5 sampai 8 orang menteri.
Yang jadi tersangka kasus korupsi.
Nah, ini nggak boleh terjadi tuh.
Orang-orang ini kan sebenarnya potensi, apalagi politisi ya, potensi jadi tersangka gede betul.
Nah, makanya harus ada screening, salah satu screeningnya lewat KPK.
Nah, cuma kita kan tahu bahwa proses seleksi pimpinan KPK dianggap bermasalah.
Kemudian juga dari catatan kita undang undang KPK dianggap melemahkan KPK.
Kayaknya sih mungkin Jokowi sangat firm 5-4 tahun ke depan nggak ada lagi OTT KPK.
Ya udahlah aman, kalaupun disodorin pastinya nggak akan apes ketangkep tangan dalam kasus korupsi.
Oke, kalau menurut Bang Faisal bagaimana catatan Anda soal perekrutan calon menteri ini dan juga tantangan postur kabinet ke depan ini seperti apa?
Kalau tidak ada pelibatan dari KPK untuk melihat rekam jejak dan juga integritas, Bang Faisal.
Salah satu fokus Pak Jokowi 5 tahun ke depan kan membangun pusat talenta nasional.
Betul, ada badan.
Ini juga yang paling penting talenta menterinya kan.
Nah, jadi prinsip-prinsip membangun pusat talenta nasional itu kan rekrutmen seperti apa, mekanismenya seperti apa, terapkan saja dulu di pemilihan menteri ini.
Nah ya kalau bagi saya sih yang terpenting adalah saya tidak terlalu mempermasalahkan dari partai, profesional, tentara, polisi.
Yang penting kriterianya.
Memenuhi itu, entah kredibilitas, entah bebas G30S kalau dulu ya, sekarang bebas dari kasus KPK, seperti itu yang terpenting untuk memberikan signals bahwa oke, komitmennya masih ada.
Nah, kalau tidak berarti konsisten mulai pemilihan tim seleksi.
Yang banyak kontroversi.
Undang-undang KPK yang baru ditambah tidak melibatkan KPK, jadi tidak heran kalau muncul persepsi bahwa komitmen pemberantasan korupsi justru mengendur.
Artinya kalau kita bisa bilang bahwa presiden tidak begitu memperhatikan rekam jejak dan juga integritas calon menterinya karena tidak dimintakan pendapat dari KPK gitu.
Karena kan tidak ada yang memberikan masukan soal itu.
Mungkin itu masuk, tapi mungkin rankingnya paling terakhir ya.
Yang penting mungkin loyalitas, kemudian kedekatan dengan partai politik tertentu.
Jadi integritas jangan-jangan terakhir.
Jadi yang penting masuk dulu, persoalan integritas belakangan.
Nah, ini yang kemudian bisa berbahaya.
Jadi pengalaman-pengalaman yang sudah kan jadi belum tentu misalnya orang punya kemampuan, kapasitas, kredibilitas, tapi dia berintegritas.
Nah, ini yang harus dijaga betul.
Nah, dari catatan kita misalnya dalam beberapa kasus korupsi di kementerian.
Itu kan yang di luar.
Problem soal bagi bagi kursi adalah soal loyalitas.
Loyalitas kepada presiden atau kepada ketua partai?
itu yang menjadi penting tuh
Karena ya tadi disodorin itu kan bukan makan siang yang gratis, Bos.
Jadi ketika disodorin menteri-menterinya, pastinya dia punya keinginan bahwa menteri itu akan memberikan kebijakan diskresi yang menguntungkan.
Bagi si pengusung, entah itu partai maupun kelompok tertentu.
Nah, ini kalau kita lihat dari pernyataan Presiden Jokowi di beberapa kesempatan kan beliau sudah mengatakan ya bahwa.
Masih banyak menteri-menterinya yang lama yang bertahan, yang masih dipakai.
Kalau menurut Bang Faisal melihat hasil kinerja mereka selama 5 tahun ini ataupun yang sudah di reshuffle, memang masih banyak yang layak untuk dipertahankan, Bang?
Ya, kembali kriterianya.
Yang dipertahankan kriterianya apa.
Yang tidak.
Yang akan masuk kriterianya apa.
Nah, Pak Jokowi kan punya, ini kan kabinet presidensil.
Bertanggung jawab kepada presiden.
Oke, dikasih jatah setiap partai.
Tapi semua yang mengajukan calon-calonnya itu harus memenuhi syarat yang ditetapkan yang secara universal gitu.
Antara lain bebas korupsi, integritas dan macam-macam itu.
Nah, kelihatannya kemudian misalnya oke, calon si A misalnya dari partai X itu kalau tidak memenuhi kriteria dikembalikan.
Ajukan lagi yang baru.
Sampai akhirnya memenuhi kriteria.
Itu yang tidak kelihatan gitu ya.
Kalau yang sekarang yang masih bertahan dan kemungkinan akan bisa dipakai itu sudah memenuhi kriteria untuk bisa dipakai lagi pada periode mendatang menurut Anda?
Kita tidak tahu kan siapa yang bertahan.
Tapi kan saya sudah menyampaikan.
Ya, sebab sepatutnya Pak Luhut tidak lagi.
Airlangga Menteri Perdagangan pasti itu Menteri Perdagangan.
Kemudian Rini Sumarno.
Kemudian Menteri Pertanian.
Jadi banyak bener ya.
Banyak loh itu, lebih dari 5 catatan saya.
Satu lagi Menteri SDM.
Oke, Pak Jonan ya.
Dan wakilnya sekaligus.
Wamen Pak Archandra.
Oke, kenapa mereka harus out dari kabinet Jokowi menurut Anda?
Nah, kita akan bahas sesaat lagi setelah jeda, tetap bersama kami di Layar Demokrasi. Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi dan
Menteri-menteri yang sekarang ini yang tadi Bang Faisal sebutkan itu harus out dari kabinet Jokowi periode kedua. Saya ingin ke Bang Eson dulu. Tadi Pak Faisal, Bang Faisal.
Sempat menyebutkan bahwa tidak masalah profesional.
Ataupun petugas partai ini menjadi menteri di kabinetnya Pak Jokowi.
Tapi selama ini kalau yang Anda perhatikan dan juga ICW perhatikan.
Apakah memang menteri menteri yang berasal dari parpol itu lebih taat?
Ataupun lebih patuh kepada partainya ketimbang pada presiden?
Ya, di beberapa kasus di era Pak SBY kita bisa lihat.
Ada beberapa kasus, misalnya kasus Luthfi Hasan Ishaaq gitu ya.
Dia menteri, ya menterinya Pak SBY, iya.
Tapi dia juga kader partainya Pak Lutfi Hasan Ishak PKS gitu ya.
Waktu kasus suap impor daging sapi gitu ya.
Nah, ini yang kemudian membuat di kasus yang agak mirip-mirip sebenarnya kasus Kementerian Agama sekarang.
Jadi bahasa kasar upaya memperdagangkan pengaruh gitu ya.
Jadi karena lo kader, ya lo harus nurut, selain juga nurut ke presiden, nurut juga sama kita.
Loyalitas ganda ini menjadi sangat sangat berbahaya.
Di periode sekarang ini di kabinet Pak Jokowi?
Harapan ke depan itu nggak ada lagi tuh loyalitas.
Jadi ketika lo diangkat sebagai Anda diangkat sebagai menterinya Pak Jokowi.
Ya loyalitasnya kepada Pak Jokowi.
Dan kemudian dia harus bikin surat pengunduran diri sebagai pengurus partai.
Jadi nggak ada lagi keterlibatan-keterlibatan dia misalnya kegiatan-kegiatan partai.
Kegiatan partai kan nggak juga itu datang dengan tangan kosong kan.
Ada sumbangan-sumbangan, kebijakan-kebijakan yang itu pasti akan menguntungkan partai.
Kalau dari segi hukum seperti Menkumham Pak Yasona Lauli.
Ataupun Menpan RB ataupun yang lain itu.
Bagaimana melihatnya? Apakah kemudian lebih loyal terhadap partainya atau kepada presiden?
Ya, kalau Yasona Lawli kita bisa lihat deh.
Misalnya di kasus revisi Undang-Undang KPK kemarin, ketika partai sudah bilang setuju,
Partai bilang setuju revisi undang undang KPK.
Menteri Hukum HAM waktu itu juga Yasona Lawli dari PDIP itu juga cepat tuh meresponnya.
Menyiapkan dimnya, kemudian bersepakat, kalau bahasa kita kejahatan legislasi ya.
Membahas revisi ini secara cepat, diam-diam, dan kemudian menafikan masukan dari KPK.
Ini kan membuat kita bilang ini sebenarnya lo loyalnya ke mana sih?
Ke presiden atau ke partai politik atau kedua-duanya?
Nah, ini yang juga terjadi misalnya.
Sebenarnya kalau tadi Pak Faisal Basri bilang ada beberapa nama yang nggak layak.
Sebenarnya saya mau masukkan Pak Yasona Lawli.
Tapi karena kemudian mengundurkan diri jadi nggak masuk begitu.
Karena sepengetahuan kami gitu dari rekam jejak Pak Yasona Lawli.
Dukungan terhadap upaya pemberantasan korupsi jauh betul.
Berarti dia layak out.
Layak, memang layak out.
Anti korupsi harusnya layak out pada periode kedua.
Nah, celakanya dia akan ditempatkan, informasi ditempatkan jadi Komisi 3.
Yang akan membidangi masalah hukum.
Nah, ini kemudian akan meneruskan tradisi-tradisi dia yang menurut kita.
Ini jauh dari dukungan terhadap upaya penundaan korupsi.
Tadi Bang Eson menambahkan berarti artinya 7 menteri saat ini layak out.
6 dari Bang Faisal, satu ternyata dari catatan dari Bang Eson.
Nah, ini yang enam itu tadi kenapa menurut Bang Faisal itu harus layak out?
Mungkin bisa dijelaskan satu-satu.
Mungkin dari yang dosanya paling banyak dulu ya.
Oke, Menteri Perdagangan.
Kenapa layak out?
Menggelar karpet merah membanjirnya impor.
Menghancurkan industri dalam negeri dan pengangguran.
Itu kejahatan luar biasa menurut saya.
Yang kedua ketiganya tidak urutan.
Orini Sumarno misalnya.
Rini Sumarno itu.
Menerapkan konsep yang tunggal.
Semua diholdingkan oleh dia.
Dan kriteria hoardingnya tidak jelas.
Induk holdingnya tidak jelas juga gitu.
Kemudian dimanfaatkan BUMN ini untuk tujuan-tujuan yang ya tidak produktif gitu ya.
Ya, walaupun bukan salah.
Sepenuhnya dia.
Tapi dalam proses rekrutmen.
Kan itu sering sekali pergantian.
Dan terbukti yang dia gantikan adalah.
Sebagian masuk penjara kan.
Oke, terlalu banyak pergantian di direksi BUMN gitu maksudnya.
banyak aja pas
Terlalu cepat memang.
Tidak loyal. Misalnya Pak Dwi Sucipto sudah bagus benahi Pertamina.
Justru diganti oleh.
Ike yang.
Ada sangkut pautnya dengan kasus.
PLN waktu dia di PLN begitu kan.
Tadi sudah Menteri Perdagangan, Menek BUMN, ESDM.
Ini menterinya dan wamennya nih menurut Bang Faisal harus dicopot.
Sama arogan luar biasa, tidak mau dengar dari stakeholders.
Kemudian tiba-tiba mengganti aturan dari cost recovery menjadi gross split tanpa kajian.
Kemudian menurut saya kesalahan salah satu dari mereka juga.
Yang membuat negara dirugikan dengan Masela berubah dari offshore ke onshore.
Itu tambahan investasinya billions of US dollar.
Yang akhirnya negara harus menanggung karena cost recovery.
Seluruh tambahan ongkosnya negara yang bayar.
Wamennya itu kan orang yang sangat.
Oh, termasuk satu paket.
Itu yang saya.
Padahal wamennya itu termasuk orang yang sangat jago loh di bidangnya dengan.
Dan orang dekatnya presiden.
Ya, dekat PDI Perjuangan juga.
Jadi ya itulah mitos-mitos itu.
Dia orang yang bagus, hebat, punya hak paten, beberapa hak paten.
Tapi untuk engineering di deep sea gitu.
Bukan dunia migas secara keseluruhan.
Nah, kemudian juga.
Lolos itu, ini saya dapat informasi dari KPK.
Jonan baru memperpanjang izin batubara yang sudah kedaluarsa.
Kemudian disurati oleh KPK.
Ini ada unsur pidananya baru dia cabut.
Oke, jadi banyak pelanggaran-pelanggaran prosedur gitu.
Menteri Perindustrian, kenapa?
Orang Erlangga Hartarto yang ayahnya juga dulu merupakan menteri perindustrian gitu.
Bapaknya yang hebat, Pak.
Hebat, bapaknya hebat.
Saya juga hormat kepada Pak Erlangga.
Tapi barangkali dia tidak cocok di perindustrian karena selama era dia gagal mengangkat industri.
Di bawah pertumbuhan PDB.
Jagonya cuma make up dengan make up Tagline itu.
Jadi tidak jelas, itu bukan konsep industri.
Jadi strategi industrialisasi yang dibutuhkan bukan make up gitu.
Dengan ini peluncuran mobil SMK?
SMK itu bukan industri mobil.
SMK itu adalah.
Prakarya anak STM.
Bukan industri mobil.
Jadi ya keluar begitu.
Pernyataan Bang Faisal.
Ya, karena tidak ada di dunia industri otomotif seperti itu.
Dia tidak punya apa-apa.
Dia cuma punya bengkel, hanggar.
Semua diimpor dari China.
Tidak semua lah ya.
Jadi itu usaha perakitan, bukan industri mobil.
Nah, itu yang dijadi jagonya.
Kemudian ada lagi kendaraan multiguna.
Itu kan.
Fasilitasnya pakai pabrik Astra.
Jadi, nah itu kebetulan orang-orang dekat Pak Jokowi di situ.
Kemudian ada bus listrik lagi.
Pak Moeldoko ya kalau tidak salah.
Oke, kalau Menteri Pertanian kenapa dia harus out juga?
Apakah karena kita mau defisit pangan atau bagaimana menurut Bang Faisal?
Kalau saya lihat sih defisit pangan meningkat ya.
Defisit pangan meningkat.
Kemudian ya saya kebetulan baru.
Ada acara dengan salah satu pembicaranya itu dari pertanian.
Kerap melakukan misleading gitu.
Misalnya, wah kita sudah ekspor, padahal ekspornya 10 ton, begitu-begitu kan.
Jadi kemudian yang terakhir itu memfasilitasi pembangunan pabrik gula punya sepupunya.
Itu ada di Tempo.
Sepupunya Menteri Pertanian.
Ini Haji Sam yang sama?
Dengan yang pemilik batubara itu ya Pak Faisal.
Pabriknya belum ada.
Lahannya belum, lahannya sudah ada tapi belum ditumbuhi tebu.
Tapi sudah dapat fasilitas impor gula.
Jadi yang dituju tuh impor gulanya.

Yang paling menjadi gong.
Kenapa seorang Luhut Binsar Panjaitan, Menko Maritim, tangan kanan presiden, orang dekat presiden itu harus out dari kabinet?
Ini kenapa, Bang?
Kemudian ya tapi bukan salah dia ya.
Salah yang memberikan otoritas ya.
Diberikan keleluasaan untuk ngurus mobil listrik, ngurus baterai, ngurus duta investasi ke mana-mana.
Kemudian mengambil alih.
Mengoordinasikan kementerian-kementerian di bawahnya agar tidak tumpang tindih atau serasi.
Nah, kalau dia mengambil alih tugas menteri.
Dia terlalu banyak mengurusi banyak hal gitu menurut Bang Faisal.
Bisa dikatakan.
Masuk itu, tapi yang penting itu mengambil alih.
Mungkin nggak sabaran juga kali ya, Bang.
Ya misalnya pelabuhan Tanjung apa itu di Tanjung apa itu di Sumatera Utara.
Oke.
Nah, tidak laku, dibikinlah konsep agropolitan seperti itu.
Tapi datangnya dari sana, bukan dari Kementerian Pertanian. Gitu.
Walaupun Menteri Pertanian di bawah dia.
Kalau menurut Bang Faisal, mengapa orang-orang ini masih bertahan dan tidak tersapu gelombang reshuffle kemarin?
Dan kemungkinan mungkin masih akan dipakai lagi pada periode kedua.
Apakah karena mereka dekat dengan presiden atau karena memang mereka hanya menjalankan perintah ataupun order dari presiden?
Saya tidak tahu.
Tapi kan doa kita agar mereka tidak dipakai lagi gitu.
Kita usahakan, saya sampaikan, saya sebut nama, mudah-mudahan saya bisa pertanggungjawabkan semua.
oke kalau menurut bang iksan gimana
Kadang isunya apa? Chemistry ya.
Jadi klop gitu.
Oh, jadi kalau orang niklop.
Kalau dibuang sayang gitu kan.
Orang selalu bilang Luhut, Buri ini adalah orang-orang kepercayaan dari Pak Jokowi.
Dipersoalkan banyak pihak, orang ini tetap disayang tanda kutip ya.
Orang yang ikut membantu perjuangan sejak awal gitu.
Orang yang memperjuangkan Jokowi mulai dari bawah sampai juga jadi presiden.
Nah, ini orang yang nggak mungkin dilupakan.
Nah, apakah ke depan akan dipertahankan tergantung Pak Jokowi gitu kan.
Pak Jokowi kan beberapa orang di internal partai PDIP juga bilang orang ini kadang suka susah ditebak gitu.
Orang dia mempertahankan atau tidak.
Nah, tergantung dari Pak Jokowi.
Tapi paling tidak ini yang kemudian harus juga dicermati adalah ketika pemilihan ini isu soal kerjasama menjadi penting tuh.
Kerjasama, komunikasi yang baik antar menteri gitu ya.
Jangan sampai terjadi misalnya kasus yang waktu itu Sudirman Said versus Rizal Ramli.
Kemudian ada Kabulog sama Menteri Pertanian yang soal apa.
Nah, ini yang kemudian ini juga sebenarnya bikin malu ya kalau bahasa ini.
Jadi ketika proses pemilihan juga harus sebenarnya harus diperhatikan betul soal kapasitas, kapabilitas, integritas, loyalitas.
Kemudian juga apakah orang ini bisa bekerja sama atau tidak.
Karena jangan sampai ini reshuffle itu sebenarnya nggak membuat tidak nyaman gitu ya proses-proses pemerintahan ke depan gitu.
Oke, baik, kita akan terus membahas.
Habis ini akan kita bahas soal nomenklatur, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi, saya pengen ke Bang Faisal.
Apa implikasinya sebetulnya kalau Presiden Jokowi tetap mempertahankan orang-orang ataupun menteri-menteri yang bermasalah ini?
Yang membebani dia sebetulnya.
Bukan dream team ya jadinya ya, bukan dream team.
Ada manuver manuver mereka yang memfasilitasi, kan ini salahnya banyak.
Nah, untuk menutupi kesalahannya dia butuh logistik lebih banyak.
Jadi nanti anggota DPR misalnya dengar pendapat di DPR.
Ada yang protes, gitu, ada yang keras gitu, didatangi butuh apa-apa buat konstituen gitu.
Jadi upaya untuk cover up itu makin mahal dan akhirnya kan tidak efektif.
Kalau menurut Bang Eson, apa implikasinya sebetulnya kalau misalnya presiden tetap mempertahankan orang-orang ini yang banyak masalahnya gitu?
Ya, isunya sih lebih soal tingkat kepercayaan publik ya terhadap pemerintahan Jokowi di periode yang kedua ya.
Nah, kalau yang pertama kan menarik tuh.
Sekarang ini selisih sama KPK agak dikit tuh.
Menurut LSI KPK itu 72% kepercayaannya, si Pak Jokowi 71 gitu.
Nah, ini akan berimbas menurutnya tingkat kepercayaan publik kalau misalnya Jokowi salah memilih menterinya gitu ya.
Kemudian kedua, publik melihat bahwa ini lebih tepat bagi-bagi kursi partai politik daripada membuat kabinet yang profesional gitu.
Apalagi dikatakan kabinet anti korupsi kelihatannya agak jauh.
Karena pelibatan KPK sudah nggak dilakukan.
Kemudian dukungan terhadap KPK juga menurut kita dilemahkan lewat revisi undang undang KPK.
Nah, ke depan saya menduganya bahwa ya untuk isu anti korupsi barangkali akan landai-landai aja.
Ini akan muncul pencitraan-pencitraan yang dilakukan oleh Pak Jokowi lewat misalnya anak muda, talenta, regulasi dan sebagainya.
Yang kemudian ya Jokowi dianggap orang yang berjasa misalnya bagi teman-teman milenial ya.
Tapi bagi kita di isu anti korupsi kelihatannya kok agak jauh.
Oke, kita sudah bicara siapa yang in dan berharap masih banyak orang-orang baik yang out.
Nah, kita akan bicara soal nomenklatur.
Karena kan kita dengar dapat informasi bahwa presiden ini sedang menyusun nomenklatur.
Ada beberapa yang akan dilebur menjadi satu.
Ada juga badan badan yang dibentuk.
Artinya nanti kabinetnya akan sangat gemuk.
Nah, kita lihat bersama ini.
Perubahan nomenklatur kementerian.
Ini yang berhasil kita dapatkan.
Dari sumbernya dari majalah Tempo pada bulan Agustus.
Kementerian Perdagangan dilebur dengan Kementerian Perindustrian.
Nah, menurut Bang Faisal gimana?
Dicampur menjadi satu kembali seperti dulu berarti?
Jadi kita nggak bisa niru negara itu ya.
Jadi kalau Australia sekarang Kementerian Luar Negeri dan Perdagangan Internasional.
Jadi diplomasinya seimbang antara politik dan ekonomi.
Itu nomor dua berarti setuju ya?
Memang cocok berarti Kementerian Luar Negeri.
Perdagangan ini apa?
Jadi pedagang dalam negeri kan.
Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dengan Kementerian Perindustrian beda binatangnya.
Lihatnya dari sini aja, Bang. Yuk.
Beda binatangnya gitu.
Kemudian kepala staf presiden dihapus.
Atau dari sini juga bisa, Bang?
Kepala staf presiden dihapus.
Saya sepakat karena sebetulnya kepala staf presiden itu sesnek.
Jadi Mensesneg itulah chief of staff.
Dulu kan dibikin KSP buat Luhut.
Luhut belum terakomodasi di parlemen.
Kemudian diganti sama Pak Teten kan.
Nah, jadi
memang gak efektif ya berarti kampung staf presiden selama ini kalau menurut bang
Tindih lah.
Ada staf khusus presiden, ada macam-macam.
Kemudian agraria tata ruang dan kehutanan.
Berarti ini kehutanan dan KLHK dan lingkungan hidup dipisah.
Kemudian kehutanan masuk ke agraria dan tata ruang.
Kehutanan ini kan preserve.
Kalau tata ruang itu ya keseluruhan gitu ya.
Jadi kehutanan sendiri aja kalau menurut saya.
Jadi cocoknya Kementerian Agraria Tata Ruang dan Lingkungan.
Oh, agraria, tata ruang dan lingkungan.
Kehutanan itu penghasil.
Berarti kehutanan sendiri.
Kehutanan, pertanian, industri.
SDM itu penghasil barang.
Nomor 5 Kementerian Investasi.
Yes, paling sesat.
Apakah mungkin karena investasi kita itu tidak begitu tinggi?
Artinya presiden ingin menggenjot investasi.
Investasi di Indonesia tinggi.
Tertinggi di ASEAN kalau investasi dibandingkan PDB-nya.
Rata-rata negara lower middle, pendapatan menengah bawah.
Tapi kepala staf kantor kepresidenan Pak Muldoko mengatakan KPK menghambat investasi kan?
Oh, itu lebih kacau lagi.
Padahal investasi tidak terhambat secara keseluruhan.
Jadi tidak perlu ada Kementerian Investasi?
Itu paling sesat.
Kenapa ya kemudian dia berencana untuk membentuk Kementerian Investasi, apa sebetulnya?
Kalau menteri perindustriannya beres, menteri ESDM-nya beres, menteri yang lain-lainnya penghasil barang ini beres, investasi datang.
Jadi seluruh menteri itu kalau kerjanya bagus menghasilkan investasi.
Investasi akan datang dengan sendirinya.
Kedua, siapa yang mau investasi misalnya biofuel.
Tidak ada akan ada investasi kan.
Ya bagaimana, kan tidak mungkin.
Nomor 6, Kementerian Ekonomi Digital dan Ekonomi Kreatif.
Sepertinya ingin mewujudkan revolusi industri 4.0 atau.
Gimana? Sepakat.
Sepakat ya, cocok berarti nomor 6.
Nanti bertabrakan tidak dengan Kementerian Perindustrian tadi?
Oh, itu selalu ada tumpang tindih.
Jadi misalnya Menteri UMKM, Koperasi dan UMKM.
Di perindustrian ada dirjen yang ngurusi UMKM juga.
Di kementerian lain ada ngurusi UMKM juga.
Seberapa urgent sih sebetulnya untuk ekonomi digital dan ekonomi kreatif ini sampai harus dibikin kementerian sendiri?
Sebetulnya ekonomi, apa sih tugas negara kembali ya?
Tugas negara adalah menyediakan infrastruktur agar pelaku ekonomi digital itu beres.
Kalau menurut saya ekonomi digital itu tugasnya Kominfo cukup.
Jadi kehebatan pelaku ekonomi digital dan ekonomi kreatif itu.
Kalau tidak ada yang kementeriannya.
Kan kita sudah punya Bekraf ya, kenapa dia harus bikin ekonomi kreatif?
Oh, bekrafnya barangkali di Mungkin dihapus.
Atau Kementerian Ekonomi Digital dan Ekonomi Kreatif garis miring Badan Ekonomi Kreatif.
Seperti Bappenas, Menteri Perencanaan Pembangunan dan Ketua Bappenas.
Nah, ini yang kita ke 9 dulu ya, biar ekonomi semua nih.
Lembaga Ekonomi dan Keuangan Syariah.
Ini gimana menurut Bang Faisal?
Ekonomi dan lihat kecenderungannya kan ke keuangan syariah ya.
Bi itu udah ada yang ngurus.
Jadi ingat, kalau perbankan saja ya.
Dan kalau ekonomi syariah, lembaga keuangan syariah, bukan perbankan saja.
Itu sudah ada yang ngurus BI, sudah ada yang ngurus OJK, cukuplah.
Tapi kan mungkin ini.
Mengakomodir keinginan.
Nah, ini nomor 7 sama 8.
Badan Talenta Nasional, kemudian Badan Legislasi Nasional.
Dan yang kita dengar akan ada banyak badan-badan lainnya yang dibentuk pada periode kedua ini.
Kalau menurut Mas Eson gimana ini?
Akan menjadi gemuk ini.
Ya pasti akan gemuk.
Tadi karena tadi hanya satu partai yang oposisi, yang lainnya merapat kepada Jokowi berupaya mendapatkan jatah menteri.
Nah, kayaknya Pak Jokowi mulai agak muter-muter tuh nyari akal.
Kalau menteri nggak dapat, akhirnya dia bikin lembaga atau badan baru gitu ya.
Tadi ada badan talenta nih, apa pencari bakat, apa bedanya sama lembaga pencari bakat gitu ya.
Badan Legislasi Nasional, apalagi kita ada BPHN.
Oke, kalau Badan Legislasi Nasional yang kita dapatkan informasinya ini untuk mengganti pembahasan undang-undang.
Jadi dari semua kementerian kemudian dijadikan satu di pusat legislasi nasional, di Badan Legislasi Nasional.
Kan salah satu kegeraman Pak Jokowi adalah.
Terlalu banyak lembaga, makanya sudah dihapus sejumlah lembaga loh di era Pak Jokowi.
Tapi sekarang hidup lagi yang baru-baru.
Oke, tapi dengan banyaknya tambahan nomenklatur ataupun peleburan ya.
Walaupun di undang-undang kan memang maksimal 34 ya kan, atau minimal 34 gitu.
Nah, itu anggaran akan menjadi lebih banyak, kemudian aroma bagi-bagi jabatan.
Tadi yang sudah disebutkan oleh Mas Eson ini semakin terlihat nggak sih sebetulnya?
Menurut saya semakin terlihat gitu ya.
Bayangkan misalnya di luar partai yang ada di parlemen, ada partai misalnya yang nggak masuk ya.
Hanura, PKPI, PSI yang kemudian jadi pendukung PBB juga kali ya.
Pendukung Pak Jokowi yang kemudian perlu diakomodir.
Mereka dianggap berjasa membantu Pak Jokowi terpilih di 2019.
Nah, kalau mereka tidak ditampung ke sini, mungkin khawatir soal jadi liar atau jadi oposisi baru ya.
Kemudian itu bagi Pak Jokowi yang katanya ke depan itu.
Periode kedua ada tambah beban, ini justru akan jadi beban.
Nah, saya membaca begini, ini mungkin kabinetnya akan jadi kabinet gotong royong. Ya.
Karena ya tadi semua partai-partai.
Akomodasi menjadi gotong royong.
Karena saya membaca begini, kalau bicara soal revolusi mental ada integritas.
Etos kerja sama gotong royong.
Kayaknya masuk ke sini.
Beberapa pejabat partai politik, elit politik juga bilang bahwa ini saatnya kita gotong royong. Semua.
Jadi kayaknya kabinetnya jadi kabinet gotong royong.
Kita akan teruskan pembahasannya sesaat lagi, tetaplah bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Ke Bang Faisal dulu, kira-kira kriterianya seperti apa yang cocok untuk menempati postur kabinet di Presiden Jokowi periode kedua ini?
Seperti yang sudah Anda sampaikan tadi sepanjang dialog.
Itu tadi integritas yang terpenting.
Karena berat sekali beban Pak Jokowi di term kedua ini.
Kan Pak Jokowi tidak akan maju lagi.
Pak Kiai mungkin juga tidak akan nyapres lah kemungkinannya.
Kecil lah kemungkinannya nyapres lagi.
Karena alasan usia.
Oleh karena itu tidak ada capres yang atau cawapres yang dominan.
Yang captive gitu ya.
Nah, oleh karena itu partai-partai ini merasa semua punya kesempatan yang sama untuk nyapres dan nyawapres.
Sehingga kerja sungguh-sungguh mereka paling 2 tahun paling lama.
Selebihnya mereka cari logistik untuk menghadapi.
AHY punya peluang yang sama dengan Ibu Puan, dengan.
Semua semua yang muda-muda lah.
Jadi lebih berat untuk apa?
Jadi harus ditancap gas langsung Pak Jokowi ini 2 tahun pertama.
Kalau Bang Faisal tidak masalah dengan kader profesional ataupun petugas partai.
Kira-kira kalau dari orang parpol yang lumayan.
Ada profesor.
Hendrawan Supratikno bisa Bappenas.
Ada Budiman Sujatmiko untuk Menteri Pemuda, Olahraga, atau Menteri yang ngurusi digital dan ekonomi kreatif.
Susah memang carinya, tapi ada.
Hanif Dhakiri jempolan.
yang kita dengar itu kayaknya masih ikin tuh
In tuh Mas ini. Ya, jadi.
Ada beberapa lah.
Yang muda-muda juga ada.
Di Nasdem ada Martin Manurung misalnya.
Dan beberapa lagi.
Oke, kalau dari Bang Eson kira-kira yang pantas untuk menduduki misalnya kursi Menkumham gitu.
Misalnya memang mungkin itu dari parpol ya.
Siapa kira-kira yang cocok gitu kandidat kriterianya?
saya nggak bisa nebak nebak ya
Kalau calon menteri yang layak sih Pak Faisal Basri sih.
Enggak, maksudnya yang Anda lihat.
Rekam jejaknya gitu.
Hukum dan HAM, saya belum punya nama.
Tapi paling tidak Pak Mahfud MD layak.
Kemudian Prof Yusril juga.
Saya pikir dari sisi kemampuan juga layak.
Walaupun memang pertanyaan kita kan sering kali.
Pak Yusril sering kali beberapa kali menangani kasus kasus korupsi misalnya.
Itu mungkin jadi catatan.
Nah, tapi di luar itu.
Ya lagi-lagi tadi.
Menteri Hukum dan HAM ini ujung tombaknya Pak Jokowi.
Dalam konteks penegakan hukum dan pemberantasan korupsi.
Nah, kalau salah memilih Menteri Hukum dan HAM, nah ini repot tuh.
Plus Jaksa Agung.
Jangan lupa.
Kalau dari orang parpol yang menempati pos itu kira kira siapa yang cocok?
Menhum ya tadi Pak Mahfud MD.
Parpol Pak Yusril barangkali ya.
Di luar itu saya belum punya nama yang pas.
Nah, ini kan wamen ini juga yang kami dengar informasinya juga.
Akan bertambah ya.
Akan bertambah gitu.
Artinya bagaimana ini melihatnya?
Apakah ini kemudian hanya mengakomodasi partai-partai yang di
Ya kayaknya dia pingin ini.
Membagi bahwa ada komposisi profesional, ada partai politik.
Mungkin kita ingat waktu itu Menteri Hukum dan HAM.
Pak Amir Samsudin dari partai.
Kemudian Pak Denny Indrayana.
Nah, kayaknya dia untuk menjawab apa namanya.
Pernyataan dia bahwa ada 55 dari profesional.
Dan kemudian 45 dari partai politik.
Dia akan kombinasi itu.
Jadi bermain di wamen atau menteri.
Kemudian melebar ke lembaga atau badan baru yang dibentuk oleh.
Singkat saja Bang Faisal, harapannya untuk
Postur kabinetnya Pak Jokowi Maruf pada 5 tahun ini akan seperti apa?
Kuncinya di teamwork.
Saya kan ekonomi ya.
Jangan sekedar nama.
Menteri-menteri itu supaya seia sekata.
Wamen-wamen cocok nggak di beberapa pos Kementerian Ekonomi itu?
Harus ada nggak?
Fungsinya wamen kan kalau di masa Pak SBY itu.
Tandem dengan profesional.
Bergantung kalau wamennya.
Untuk mengisi posisi-posisi yang
Wamennya jadi fungsinya jadi berbeda.
Bisa tandem politisi sama politisi gitu.
Tapi yang penting teamwork.
Oke, yang penting teamwork.
Singkat saja Bang Eson, harapannya untuk yang postur kabinet Pak Jokowi Ma'ruf 5 tahun ini apa?
Yang pasti profesional.
Kemudian kedua, kita nggak berharap ada menteri.
Jadi ke depan itu harus juga di.

jadi kedepan itu harus juga dibangun soal
Kita sebenarnya pengen punya cita-cita.
Ada kabinet anti korupsi ya.
Jadi mendukung pemberantasan korupsi.
Program-programnya juga program yang mendukung pemberantasan korupsi gitu.
Program-program yang justru mengeliminir agenda anti korupsi.
Oke, terima kasih Bapak-bapak atas waktunya. Kita tunggu nanti bagaimana hasilnya kabinet.
Pak Jokowi Maruf selama 5 tahun ke depan ini yang rencananya informasi akan diumumkan.
Dan juga dilantik pada hari Senin, mungkin hari Selasa ya.
Satu hari atau 2 hari setelah beliau berdua ini dilantik dan juga diucap sumpah jabatan.
Dan demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Rifana Pratiwi, selamat malam.